Lebih dari 3 bulan teror penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan belum juga bisa diungkap oleh aparat.

Desakan agar Presiden Joko Widodo turun tangan untuk memastikan teror ini terungkap pun semakin menguat.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Kang Asep Iwan Iryawan, pakar hukum pidana dari Universitas Padjadjaran.
Terima kasih Kang Asep.

Terima kasih Romo sudah datang.

Terima kasih Bang Edi sudah datang meluangkan waktu malam hari ini.
Kita sama sama duduk bertiga atau berempat di sini untuk sama sama tidak pernah lelah, tidak pernah bosan.

Saya akan tanya ke Kang Asep dulu.
Catatan Anda nih, selang 100 hari lebih pengungkapan kasus Novel belum.
Juga ada titik temu, bahkan orang-orang yang ditengarai juga terlibat ternyata dilepaskan kembali karena alibinya atau buktinya tidak cukup kuat.
Apa catatan Anda sejauh 100 hari?

Ketika ada orang ya dianiaya, dijolimi dengan lempar air keras sehingga dia merasakan, dan yang kena itu seorang yang selama dikenal di KPK.
Atau melegenda yang namanya.

Dikena, itu kan bukan hanya kena di Novel. Artinya seluruh kekuatan KPK dalam tanda petik soal dilemahkan.
Oh, jadi Novel ini sebagai.

Ketika dia dilakukan dengan suatu tindakan yang jolim dan dia menjalimi dan menganiaya dalam arti sekarang matanya.
Dalam keadaan cacat, ya harus selesai dong hukumnya harus ditegakkan. Harus ditegakkan.

Dan untuk kasus Tama sendiri presidennya tidak pernah ini bang ya?

Saya tidak pernah terungkap.
Sekarang kan tidak jelas titik terangnya. Sekarang novel juga.

Cuma masalahnya sekarang kan, nah kenapa tidak terungkap?

Kalau ini tidak tuntas, ya saya khawatirkan.
Kekuatan-kekuatan yang selama ini legenda-legenda di KPK atau siapa pun.
Penggerak-penggerak anti korupsi, kalau kita sih nggak takut, peduli amat soal mati urusan Tuhan kan.

Dilakukan perbuatan dari itu tidak pernah muncul tadi.

Ya, karena apa? Konstitusi mengatakan penegakan hukum itu dilakukan oleh kekuasaan kehakiman.

Nah sekarang ini tindak pidana umum kan?

Karena mungkin Novel ini legenda, apalagi telah membuka ektp lah yang paling gampang.
Mungkin juga kasus lain kan banyak.

Saya sih nggak tahu, Kang. Makanya saya tanya.

Saya bayangin, habis sholat subuh, keluar di situ.
Berarti kan ada persiapan, ada perencanaan.

Yang mempersiapkan, yang merencanakan.

Karena selama ini kan novel ini kan melegenda tadi kan.

Novel mengaku sudah 6 kali mendapatkan teror tapi tidak pernah yang seberat ini.

Mungkin juga ada kaitan dengan AKTP.
Mungkin juga dengan perkara perkara lainnya.
Yang penting kan novel ini tadi saya katakan.

Adalah di KPK.

Demi hukum dan keadilan.
Tapi ketika hukum keadilan dia diperlakukan tidak adil.
Diperlakukan aturan hukum dalam arti masih proses lamban 3 bulan.
Ini harus selesai.

Seperti kasus Tama.

Dan langsung buka ini penyidikan.

Saya pikir jangan.

kita harus berhadap sama polisi

Ini harus dibuka sejelas jelasnya.

Ya tadi ada ketidakpercayaan yang katakan Budi.

Tapi saya masih berharap.
Kepada Pak Tito, kepolisian.

Namun hingga kita memulai dialog pada malam hari ini tidak ada satupun pihak dari kepolisian, perwakilan dari kepolisian yang bisa dan berkenan bergabung dalam diskusi kita malam hari ini.
Untuk paling tidak, saya nggak bilang Bang Edi mewakili kepolisian.
Tapi yang paling tahu bagaimana jeroan-jeroannya kepolisian.

Cepat dan tuntas.
Kok kasus Novel yang mungkin kalau kita lihat tingkat kompleksitasnya tidak sekompleks terorisme itu lama sekali.

Tergantung bagaimana misalnya pada saat ada kejadian, bagaimana ada bukti-bukti ditemukan.
Ada saksi-saksi yang melihat bisa memberikan kesaksian.
Karena kunci pertamanya dalam penanganan kasus di situ. Ya.

Tapi kalau misalnya kalau kita lihat analisa kasus Novel ya.
Oke, seperti apa kondisi faktanya? Kita lihat ya.
Itu terjadi pada subuh. Kemudian pada waktu yang sangat gelap ya.

Itu juga akan menyulitkan.

Atau mungkin Pak Novel sendiri memberikan informasi informasi yang kira kira memang ada keterkaitan dengan dia.
Maksud abang Novel sendiri selama ini kurang kooperatif untuk memberikan data dan informasi?

Terhadap siapa? Karena beliau juga saya lihat belakangan ini juga banyak bicara.
Siapa ya mungkin di belakangnya.
Saya kira apa yang disampaikan oleh Pak Novel juga perlu disampaikan kepada polisi.
Tapi tentu saja memang harus didukung dengan bukti-bukti ya.

Oke, tapi memang ini masalahnya lebih ke faktor kesulitan data-data, analisa kondisinya atau memang tingkat keseriusan?
Maksudnya seberapa serius sih polisi pengen menyelesaikan masalah ini gitu?
Seriusan polisi pasti serius ya.
Proses perkembangan penyidikan ya.
Karena memang itu biasanya di dalam pengungkapan kejadian yang dilakukan oleh Polri.
Biasanya itu berawal dari kejadian.

Tapi saya kira dengan bantuan masyarakat juga nanti, saya kira ini pasti akan terbongkar.

Bahkan kalau kita lihat saat ini.
Bagaimana saat ini Polri dengan KPK juga saling mendukung ya.

saya kira itu penting
Mudah-mudahan tidak hanya pelakunya tapi juga dalang-dalangnya.
Dalangnya. Iya.
itu dia yang penting juga

Harus diproses secara hukum.

Ya, saya melihat gini loh.

Pertarungan di mana di dalamnya sendiri.

Aktor atau pelaku.
Artinya kasus Novel ini kasus besar.

Dan untuk itu tidak ada yang harus dikorbankan.
Nah, teori penyelamatan wajah selalu mengatakan dikorbankan dalam pengertian tidak dipermalukan.
Tidak diekspos besar-besaran.
Maka sebenarnya tim yang dibentuk KPK dan Kapolri ini momentum untuk mengungkapkan kasus ini.

Ini menjadi
Pertaruhan reputasi.

Kenapa ini menjadi pertaruhan yang sangat penting buat kepolisian?
Kasus lain kan juga tidak kalah pentingnya misalnya.

Ketika hidup tanpa nilai, maka yang kecenderungan kita apa?
Lah kepentingan kepentingan lebih besar itu kan kepentingan untuk menyelamatkan dirinya.
Menyelamatkan, tapi dia menggunakan lembaga.
Termasuk yang di Senayan itu.
Gitu loh, itu kan kepentingan sebenarnya perorangan.
Menggunakan tangan lembaga kan.

Ya, memang kasus ini tidak mudah.
Tetapi yang harus mampu sekarang.

Pertarungan-pertarungan itu kan sebenarnya sudah diungkapkan oleh banyak orang.

Orang yang berada di atas melihat panorama di bawah.
Ini yang membuat kesulit adalah dia kan harus menghitung kekuatannya juga.

Dan juga ada tekanan mobilisasi publik.

Dia bisa mengatasi yang persoalan-persoalan internalnya.

Atau selain bukti-bukti fakta-fakta lapangan itu?

Ini kan persoalan politik kan.

Lah dalam dominasi itu ya seorang berhitung dong.
Lah, makanya kita melihat, tapi kita harus jujur.
Melihat Pak Tito ada kemauan.
Untuk mau menuntaskan ini itu ada.

Media juga harus terus menerus mendengungkan ini.
Lorong-lorong kegelapan itu diterangi.
Nah, ini yang penting.
Ini asik yang undang Romo dan budayawan itu melihat ada faktor lain di luar fakta-fakta hukum dan fakta-fakta lapangan yang bisa.

Politik inilah politik barbarisme.
Yaitu politik barbarisme itulah yang akhirnya Pak masyarakat mengalami, yaitu dikatakan disorder.

Maka polisi akhirnya membangun citra dan mengembalikan kembali polisi sebagai
Milik masyarakat.
Jangan sampai polisi dan juga pemerintah presiden kalah dengan aksi aksi barbar.

Tersangkanya tadi ya bisa juga kan penyertaan itu.

Soal sekarang kepolisian belum menemukan siapa tersangkanya, saya tidak berseudonisasi faktor X gitu kan.
Ya saya berapa akan ada persoalan hukum ya kewajiban penyidik untuk mencari bukti itu.

Tidak mungkin tidak ada pelaku.

Di atas saya kemampuannya gitu. Iya. Nah, kalau
Kalau misalkan dikaitkan Marobo, nah mungkin katakanlah misalkan ada faktor X tadi kan kekuatan.

Ketika Asep melempar air keras kepada legend ini, mau siapa pun jabatan Asep, mau siapa pun kedudukan Asep, ya harus berani dong.
Karena polisi ini kan tindak pidana kan di depan hukum sama.
Faktor X ini punya kekuasaan, punya kekuatan politik, kekuatan uang misalnya.

Harus diproses kalau ada alat bukti. Kenapa? Ketika alat bukti, saya kan udah memenuhi bukti permulaan yang cukup, ya saksi sudah cukup, ya kenapa nggak ditetapkan tersangka?
Nah, itu dia.

ya bisa mengalahkan interest atau supermasi hukum
Supremasi hukum adalah durasi kita, Romo. Kita harus break sejenak, kita akan lanjutkan.
Untuk membahas ini usai jeda berikut ini. Tetaplah bersama kami.

Kelompok masyarakat sendiri atau civil society menjadi sedikit skeptis kepada pihak kepolisian untuk bisa mengungkap ini karena memang ada pernyataan Novel sendiri, Bang Edi, tentang adanya, kalau saya simpulkan ya, yang pertama ada dua kelompok di Polri yang satu mau mengamankan dia, yang kemudian satu lagi mencoba-coba untuk mencari kesalahan dan menjadikan Novel itu sebagai sasaran.

Novel mengungkapkan ada jenderal polisi aktif yang terlibat dalam penyerangannya.

Ya, ini kutipan wawancaranya kalau tidak salah intinya adalah bagaimana Novel mengungkap adanya keterlibatan jenderal polisi nih, Bang Edi.

Ini kan ini bukan tuduhan yang ini.

Agak cepat nampaknya. Oke.

Kalau memang Pak Novel misalnya memiliki bukti.
Ada keterlibatan jenderal.
Saya pikir justru itu yang ditunggu oleh Polri.
Artinya memang ada bukti bukti untuk itu ya.

Tidak bicara masalah isu.

Tetapi memang harus bisa dibuktikan.

Atau keterlibatan parti yang lain.
Atau siapalah misalnya.

Ya, Jenderal Asep yang paling gampang ya. Yang penting ada buktinya.
Saya kira itu pasti akan direspon oleh polisi.

Seperti Pak Romo tadi.
Ini menjadi tantangan buat polisi.

Lagi betul-betul ditunggu oleh masyarakat ya.

Yang pro dan kontra terhadap KPK.
Kayak ini kalau kita kan.

Saya kira kalau sejauh ini ya.

Artinya itu menunjukkan kepada kita.

Minta kepada KPK biar dibantu.

Berikan kami informasi itu.
Biar kami dalami.
Apakah memang itu hanya isu atau bukti?
Kalau memang itu misalnya ada keterlibatan.

Menurut abang sendiri apa tujuan atau asbabunuzulnya Novel kemudian?
Ini kan pernyataan yang luar biasa.

Bisa menduga-duga ya, kenapa?

Tapi mudah-mudahan kalau memang ada.

Biar Polri juga bisa akan terbantu.
Dan ini bisa cepat terungkap.

Ketika ada cicak versus buaya.
Inilah ada ketidaksukaan kepolisian kepada pihak KPK.

Saya kira saat ini ya.
Kalau kita lihat.

Saat ini ya.

Bisa dibayangkan itu adalah hubungan yang baik ya.

Segera itulah untuk pemberantasan korupsi ke depannya.

Ikut terlibat dalam penyerangannya?

Pertanyaan dari tim penyidik.

Kalau itu adalah fakta.
Kalau itulah isu.
Ini hanya menjadi bahan lead.
Bisa menjadi fakta enggak?

Disasar oleh Novel sendiri.
Dengan mengungkapkan sebuah.
Opini, entah itu fakta.
Atau pendapat, apakah itu fiksi.

Dalam komunikasi itu.

Dan yang tersembunyi.

Bahwa dia ingin keseriusan.

Maka dia ingin mengungkapkan.
Dan selalu komunikasi itu kan harus menarik kan.
Dia keluarkan bomnya.
Supaya terjadi semacam getaran gitu.

Loh, ini loh masalah serius gitu loh.

Kalau dia punya fakta, data.

Dengan cara Pak Tito menyampaikan.

Saya mau menyelesaikan kasus itu.

Harus dibuktikan juga.

Dan kasus yang besar itu selalu dimulai.
Dengan politik will.
Dan politik will ada dalam sekarang.

Asal ada faktanya.
Dan itu harus dikawal oleh media.

Supaya apa? Kasusnya sudah terungkap.
Apakah Novel mengungkapkan
Bahwa ada jenderal polisi yang terlibat.
Dalam penyerangan kepadanya itu.

Sepertinya dia ingin menunjukkan bahwa.
Itulah penyebab kenapa kasus ini tertatih-tatih jalannya gitu.
Ya, dia bisa mengatakan kepada publik.

Karena dia

Ini loh ada orang besar sehingga ini sulit.

Nah, sekarang tinggal penyelidik yang dibuat.

Apakah punya bukti?
Dan kalau punya bukti.

Tapi hingga saat ini belum ada pemeriksaan dari kepolisian kepada Novel.
Sekarang kalau sudah dengan alat sekarang.
Putih, alasan kesehatan.
Mungkin kalau sudah oke, ayo.
Maka harusnya tim independen KPK.

Rory sudah mengatakan itu.

Tito ini. Tito. Oke.
Jadi itu taruhannya.

Backingannya harusnya lebih kuat lagi.
Dibanding jenderal polisi yang tadi.

Sehingga sebenarnya masyarakat juga tidak perlu.
Terlalu banyak juga.

Saya lihat itu terjadi. Sehingga tinggal momentum.
Momentum kan dikawal.

Bagaimana media menagih itu.
Sehingga ingatan publik itu terus diingatkan.
Di Thailand kasus besar.
Sehingga tidak lagi penyelidikan menjadi tidak lagi berkembang.
Hadir di sini berempat untuk tetap.

Beberapa waktu belakangan ini.
Novel sendiri mengungkapkan bahwa.
Kata-katanya seperti ini.
Kalau tidak salah.
Novel yakin bahwa Polri tidak akan pernah.
Berani mengungkap sampai habis.
Apa perspektif Anda? Tapi dijawabnya lebih asik di.

Orang-orang yang telah berupaya.
Untuk menyerang saya.
Untuk menghentikan langkah-langkah.
Saya ingin menunjukkan bahwa.

Dalam video yang dirilis pada Senin.

Novel mengucapkan banyak terima kasih.
Terhadap pihak-pihak yang telah memberikan dukungan.

Terkait perkembangan pengungkapan kasus penyiraman.

Yang dialami Novel Baswedan.

Dengan Komisi 3 DPR.
Pada Senin 17 Juli lalu,

Kebenaran fakta pernyataan Novel tersebut.
Tito juga menambahkan.

Yang mengetahui wajah pelaku penyerangan.

Pertanyaan dari tim penyidik.

Kalau itulah isu.

Kalau ternyata tidak ada dukungan bukti bukti yang lain.
Isu saja nggak bisa diajukan.

Perjalanan pengungkapan kasus Novel.
Diwarnai dengan beberapa kali penangkapan.

Kembali dilepaskan pihak kepolisian.

Yang diberikan langsung oleh Novel Baswedan.

Sebelum menangkap AL,

Yang berinisial H dan M.
Dan yang terakhir,
Miko Panji Tirta.

Kali ini terduga justru ditangkap.
Setelah muncul dalam video.
Dengan pengakuan mengejutkan.
Yang viral di media sosial.
Dalam video tersebut,

Ini mengaku telah disuruh Novel Baswedan.

Ketiganya dilepaskan kepolisian.
Selain desakan pengungkapan pelaku,

Di bawah bendera Tim Gabungan Pencari Fakta.
Muncul dengan temuan-temuannya.

Diketahui bahwa pelaku merupakan orang terlatih.
Dan direncanakan dengan matang.
Hal inilah kemudian yang dianggap.

Lantas, apakah temuan
TGPF ada kaitannya dengan pengakuan Novel.

Dalam kasus ini?

Membentuk tim pencari fakta.

Tadi kan kalau kita lihat.

Atau mungkin buktinya kurang kuat.

Mengatakan bahwa kepolisian.

Nah, tapi kan kembali.
Saya sebagai orang hukum.
Nah, ketika instingnya jalan.

Tapi harus bicara bukti.
Nggak mungkin dia mengatakan.
X itu pelakunya.
Kalau tanpa bukti.

Ya, kaitan simpul-simpul lain ini.

Nah tadi salah.
Ya kita gelorakan ribut terus.
Nah, tinggal sekarang.

Nah, orang ketika ada bukti ini.
Sampaikan kepada penyidik.

Mau dibentuk di Komnas HAM.
Kan dibentuk kan?

Sekarang bagi saya nggak penting lah.

Ketika mereka ada tahu fakta.
Fakta simbol simbol tadi.

Nah, ketika kalau ini orang takut.
Kata Romo ini karena punya kekuatan.
Sekarang kan punya LPSK.

Tapi kan sekarang.
Orang pun pasti berpikir.

Kalau menurut saya.
Tadi sekarang dibumbui kan.
dengan orang orang yang dulu

Novel memberikan pernyataannya.

Sekarang jadi percaya.
Nah, fakta fakta itu.

Orang-orang yang bisa menguatkan itu.
Sampaikan kepada penyidik.

Atau minimal yang ketiga.
Sekarang teknologi udah canggih ya.

Misalkan mengecek tadi.
Hukum tuh.

Tindak pidana itu.
Tidak pernah ada yang sempurna.

Harus dinyalakan besar.
Bila perlu lilin jadi kebakaran gitu.

Di belakangnya ini.

Kelompok masyarakat sipil sendiri.
Tim mencari fakta.
Dalam perspektif Anda.
Apakah harus kepolisian saja?

Saya kira itu yang hidup adalah.
Hak sebagai warga negara ya.
Tapi kalau kita bicara hukum.

Mungkin kalau kita lihat.
Nanti baru tahu.
Apa yang menjadi motifnya ya.

Memang harus polisi yang melakukan.

Yang bukan penyidik.
Karena itu akan.
Di dalam hukum ya.
Artinya memang ini adalah.
Karena masalah hukum.
Polisi yang
apa yang harus

Apakah nanti misalnya.
Ada masukan dari.
Tadi ada tim apa?

Masukan kepada sini.

Ada banyak sekali komponen-komponen.

Kalau memang itu juga dibentuk.

Karena mereka bukan penyidik.
Alasannya seperti itu.
Kalau ini kan.
Logika awam saja, Bang ya.
Misalnya tadi ada.

Jika memang tetap.
Yang melakukan penyidikan.

Dari para penyidik kepolisian.
Betul memang ada.

Saya kira tidak ya.
Di sini Polri juga.
Sudah terbuka dengan KPK.

Polisi sendiri mengharapkan.
Ikut beserta di sini.

Saya kira nggak akan mungkin.

Pengen kasus ini.

Ini terungkap.
Meminta kepada KPK.

Pendampingan terhadap kami.

Boleh saja memberikan.
Apa mereka membentuk

Bahwa TPF itu yang.

Harus segera diatasi.

Informasi harus disampaikan.
Karena ini pentingnya.
Kita membangun sistem.

Jadi kita ingin.
Zaman ini harusnya.

Bahwa publik ini.

Dan bagaimana ini?

Karena ini menyangkut.
Kita memberikan sekarang.
Untuk segera mengungkap.
Ini butuh keterbukaan.

Ini untuk bersama-sama.

Dan pada saatnya.

pada saat ini
Akan juga tercium.

Dengan yang dulu.

Ada legenda baru.
Seperti Pak Hoegeng dulu.
Pak Hoegeng berani.
Dan untuk itu.

Baru itu dalam kepolisian itu.

Di luar kepolisian.
Untuk bisa mengungkap.

Itu harus dipegang.
Nggak ada urusan.
Karena yang menyidik adalah.

Bukan tingkat tinggi.

Ini ada perbuatan.
Tadi peristiwa pidana ini.

Yang lima itu kan.
Selama itu tidak masuk.
Mau di luar.
Dibentuk pencari fakta.
Saya nggak ada masalah ada pencari fakta.
Nggak ada pencari fakta.
Nggak ada urusan.

Sekarang kasih tahu.
Sekarang dibentuk pencari fakta.
Tapi kalau membentuk.
Tidak mencari fakta.

Nggak dibentuk pencari fakta.
Tapi dia memberikan.
Itu lebih bagus.

kalau saya enggak ada urusan

Kalau kata bahasa anak muda.

Para penyidik kepolisian.
Sekarang gini lah.
Kalau sekarang hukum.

Penyidik di kejaksaan.

Banyak juga membuka.
Kenapa harus takut dihadapi?
Sekarang kalau misalkan.
Dia tidak sanggup dihadapi.
Itu dilakukan gitu.
Penyidiknya kan nggak sepaham.

Dan pasti sangat terbuka.

Oleh media terus.
Tapi saya juga pesimis.

Negara Indonesia mau diganti oleh.
Jadi apa pun juga.

Menggelorakan kasus ini.
Supaya kasus ini betul-betul bisa diungkap.
Kasus Novel memang belum selesai diungkap.
Masih banyak PR-PR.
Tapi juga tidak hanya kasus Novel.

Kasus korupsi juga masih menjadi PR.

Di segmen berikutnya.